Sikap politik PDI Perjuangan didasarkan pada pemikiran.
Mana yang akan membawa bangsa Indonesia menjadi lebih baik, berdaulat.
Dan lebih berdiri di atas kaki sendiri.
Itulah landasan pilihan sikap, sikap, sikap politik kita.
Dengan begitu DNA dan legacy historis di atas.
Maka sikap politik PDI Perjuangan didasarkan pada pemikiran.
Mana yang akan membawa bangsa Indonesia menjadi lebih baik, berdaulat.
Dan lebih berdiri di atas kaki sendiri.
Makanya kalau nggak ada yang ikut, nggak didisiplin.
Udah tahu toh ibu mau ngapain.
Nah, ini kan juga kan sikap politik partai berada di dalam atau di luar pemerintahan.
Kan harus dihitung secara politik, no.
Jadi kan ini pasti wartawan kan yang ditunggu iki.
Aku sambil sarapan gitu kan.
Aku bilang, enak aja.
Ya dong, gua mainin dulu dong.